Aksi teror yang menimpa penyidik KPK Novel Baswedan merupakan peringatan.
Ada perlawanan serius terhadap KPK.
Sudah berulang kali anggota Komisi Pemberantasan Korupsi menerima teror.
Tetapi pelaku dan dalangnya tidak pernah benar-benar terungkap.
Serangan dengan air keras yang menimpa penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Dikhawatirkan akan berakhir seperti penyerangan yang sudah-sudah tidak terungkap.
Sebelum ini, selain serangan fisik, KPK juga pernah menerima serangan berbau klenik.
Menurut mantan juru bicara KPK Johan Budi, pada April 2019,
Petugas keamanan KPK menemukan sebuah bungkusan plastik hitam.
Berisi kulit kayu dengan torehan tulisan tak dikenal.
Kasus-kasus besar yang melibatkan nama-nama politisi kakap yang ditangani KPK saat ini.
Membuat berbagai pihak khawatir akan timbul perlawanan.
Koruptor terhadap KPK.
Masyarakat Indonesia nih, rakyat Indonesia harus hati-hati dan waspada.
Ini mereka pasti akan melakukan perlawanan, orang-orang yang di tengah ini yang powerful.
Dan itu bukan tidak pernah terjadi di negeri lain.
Di Italia pernah para koruptor yang di parlemen berhasil mengubah undang-undang.
Sehingga akhirnya mereka bebas.
Karena mereka bisa membuat undang-undang.
Karena itu saya mengajak seluruh masyarakat Indonesia, kita harus waspada.
Dan mulailah menyiapkan barisan untuk mengawal.
Jangan sampai para koruptor ini mengubah undang-undang untuk menyelamatkan mereka. Dan ini.
DPR sendiri gencar mensosialisasikan revisi Undang-Undang KPK di sejumlah universitas ternama.
Wacana revisi Undang-Undang KPK memang sudah lama bergulir.
Sejak 2015, setiap kali wacana revisi Undang-Undang KPK muncul, datang penolakan dari publik.
Di sisi lain, pemerintah pun belum pernah tegas.

Presiden Joko Widodo hanya berulang kali meminta wacana revisi Undang-Undang KPK ditunda.
Pemerintah mau nggak revisi? Kalau nggak mau tutup buku sudah.
Nggak usah dikembang-kembangkan gitu loh.
Ini kan pemerintahnya mau apa tidak?
Kan udah 3 kali rapat konsultasi, maju mundur, maju mundur.
Nggak maunya kan pemerintah di ujung.
Ya tutup, keluarkan dari prolegnas.
Jangan yang kena DPR terus.
Katanya yang pengen PDIP sama Golkar, Bang.
Enggak, itu tanya istana.
PDIP partai penguasa, Jokowi itu PDIP.
Namun, pada akhir 2015, Menko Polhukam saat itu, Luhut Binsar Panjaitan,
Mengklaim pemerintah ikut mendorong revisi Undang-Undang KPK.
Jangan salah ya, tidak ada sama sekali pikiran presiden atau pemerintah untuk melemahkan KPK.
Tapi sebenarnya esensi daripada empat yang diusulkan KPK dan berbicara dengan kami juga DPR.
Yaitu tadi itu mengenai SP3, saya mengusulkan baik-baik pada teman-teman KPU dan juga orang lain.
Dibutuhkan keberanian dan keberpihakan politik.
Untuk melawan para tikus pengerat uang rakyat yang cerdik nan licik ini.
Dalang aksi teror terhadap lembaga antirasuah harus diungkap.
Dan perjuangan memberantas korupsi tidak boleh dihalang-halangi.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Kasus penyerangan kepada Novel Baswedan yang bukan kali pertama ini semakin membuka mata publik.
Bahwa upaya pelemahan terhadap KPK seperti terus berjalan dari berbagai sisi.
Mulai dari serangan secara fisik.
Seperti kasus Novel dan pegawai KPK lainnya.
Lalu pengkerdilan secara politik lewat rencana revisi undang-undang yang terus muncul.
Nah, sampai mungkin saja pelemahan dari dalam atau internal KPK itu sendiri.
Dan apakah memang negara sudah hadir untuk hal ini?
Kami mengulasnya bersama Anda malam hari ini bersama mantan Ketua KPK Abraham Samad.
Dan juga Emerson Yunto, peneliti Indonesia Corruption Watch atau ICW.
Terima kasih sudah hadir.
Saya ingin mulai dengan kasus Novel terlebih dahulu ya.
Ini penyerangan memang bukan pertama.
Nah, apakah Pak Abraham Samad ketika mendengar kabar ini, kagetkah Anda?
Penyerangan terhadap Novel terjadi lagi.
Tidak terlalu kaget.
Kenapa saya nggak terlalu kaget?
Karena serangan, intimidasi maupun teror terhadap orang-orang yang bekerja di KPK itu sudah datang jauh hari sebelumnya.
Mulai dari periode pertama sampai periode selanjutnya dan selanjutnya.
Jadi setiap saat.
Oleh karena itu saya suka mengistilahkan bahwa teror intimidasi di KPK itu kayak sarapan pagi aja, Bang Indra.
Saking rutinnya mungkin sehingga pegawai-pegawai di dalam dan para pimpinannya itu menjadi imun.
Kalau teror-teror begitu dianggap biasa saja.
Tapi kalau sarapan pagi kan bisa disebut kita memaklumi menjadi rutin ya.
Tapi kalau teror, apakah kemudian saat itu Anda juga pimpinan KPK memaklumi saja?
Bahwa teror terjadi.
Kalau keberaniannya tentu saja mengatakan imun, wah sudah sarapan pagi.
Dan kita harus punya manajemen resiko ya dalam menghadapi itu.
Oleh karena itu sebenarnya teror intimidasi itu kalau kita lihat secara luas.
Maksud dan tujuannya itu kan ingin melemahkan KPK, itu intinya ya.
Jadi ingin membungkam orang-orang yang sedang gigih berjuang dalam memberantas korupsi.
Teror itu kan sifatnya ingin menimbulkan.
Sehingga para anak-anak di dalam itu jadi takut dalam memberantas korupsi.
Itu yang kedua.
Kemudian yang ketiga, kenapa teror-teror ini terus menerus berlangsung dan mengalami eskalasi yang meningkat?
Karena kita tidak pernah menyelesaikan teror-teror ini.
Tidak pernah aparat keamanan itu menangkap pelaku teror-teror itu dan membawa ke aparat penegak hukum dan persidangan.
Baik pelaku di lapangan maupun intelektual.
aktor intelektual dadurnya
Seandainya saja teror-teror di masa lalu itu bisa diselesaikan, ya, pelakunya bisa ditangkap, saya pikir kejadian yang menimpa Novel Baswedan ini mungkin tidak terjadi.
Masalah kapabilitas penegak hukumnya yang tidak bisa mengungkap itu secara tuntas atau keinginannya yang tidak ada?
Saya melihat keinginan yang kuat seharusnya.
Jadi negara ini harus punya keinginan yang kuat untuk bisa mengungkap kasus-kasus teror ini.
Kalau kita punya keinginan yang kuat.
Saya pikir infrastruktur untuk melakukan penyelidikan, infrastruktur aparat keamanan kita itu terpenuhi untuk melakukan penyelidikan itu.
Keinginan yang tidak kuat selama ini atau tidak ada keinginan untuk itu?
Mungkin ada ya, tapi tidak terlalu kuat menurut saya.
Tidak terlalu kuat.
Oleh karena itu yang terjadi seperti sekarang ini.
Dan ini kita sesalkan sama sekali.
Karena common sense kita sebagai manusia yang punya rasa kemanusiaan, ini nggak bisa kita terima ini.
Ada orang melakukan begini kan.
Kalau kita lihat kan posisi Novel itu kalau berulang kali dimunculkan dalam berbagai pemberitaan, pernyataan-pernyataan dari pimpinan KPK juga.
Mungkin dari sempat dari Anda juga begitu Pak Samad.
Menjadi penyidik yang senior di situ.
Tapi dengan mudahnya kita saksikan juga waktu demi waktu penyerangan terhadap Novel itu mudah sekali berulang.
Negara sudah hadir belum sih sebenarnya?
Kelihatannya negara nggak hadir.
Jadi negara tidak memberikan perlindungan.
Walaupun di dalam SOP KPK sendiri tentang perlindungan itu ada.
Tapi lagi-lagi menurut saya itu sangat minimalis.
Zaman saya pimpinan, kita itu cuma dikawal oleh satu orang.
Itu yang namanya ajudan.
Dan itu pun tidak 1 kali 24 jam ya.
Kalau sekarang sih saya lihat sudah lumayan setiap pimpinan dua ya.
Tapi kan yang harus dipikirkan, kita harus punya mekanisme.
Jadi KPK harus punya mekanisme.
Bagaimana caranya melakukan perlindungan yang maksimal buat pegawai-pegawai KPK itu sendiri.
yang utamanya orang orang yang bekerja
paling tidak upaya internal dulu ya
Ada mekanisme yang harus dibangun menurut saya.
Agar supaya kita bisa melindungi secara maksimal ya.
Adik-adik yang sedang melakukan perjuangan memberantas korupsi.
Sebenarnya intinya itu.
Jadi harus ada mekanisme yang maksimal untuk memberikan perlindungan.
Saya membaca informasi bahwa Anda mengusulkan perlunya KPK.
Membuat Guardian of KPK.
Atau mungkin istilah lainnya unit khusus keamanan KPK.
Bagaimana bentuknya itu?
Ya, paling tidak begini.
Kalau sisi keamanan kan yang internal mereka hanya mengandalkan kayak semacam security.
Tenaga keamanan gitu ya.
Tapi itu hanya mengamankan gedung.
Tapi siapa yang mengamankan penyidik?
Itu kan masih bergantung kepada institusi penegak hukum yang lain.
Kemudian juga kalau misalnya ada teror dan sebagainya.
Teror terhadap penyidik.
Penyelesaiannya seperti apa itu nggak pernah tuntas.
Nah, tadi sampaikan juga oleh Bang Abraham.
Di luar penyidik KPK, mungkin kita masih ingat kasus Tama S. Langkun.
Pernah dikunjungi presiden ketika dianiaya oleh pelaku yang tak dikenal.
Ada perintah presiden kepada Kapolri, Kapolri kepada Kapolda.
Kasusnya juga tidak tuntas sampai saat ini.
Tapi ditagih terus tidak itu?
Kita tagih, hampir 2 tahun ini kita gencar menagih itu.
Pasca Tama sembuh.
Tapi jawabannya selalu tidak begitu menggembirakan.
Masih dalam proses gitu ya.
Nah, di 2015 ada penyidik Afif dari KPK.
Penyidik KPK yang juga diteror di rumahnya gitu.
Air keras, walaupun ini hanya bodi mobil ya.
Mobil atau ban mobil.
Kemudian juga ada semacam bom rakitan waktu itu sempat muncul rame.
Dan tidak juga terungkap siapa pelakunya.
Sulit tidak sih sebenarnya bagi polisi kita itu?
Dari bayangan kita sebenarnya.
Polisi kita kan sebenarnya cukup ya.
Itu untuk misalnya dalam kasus terorisme saja.
Itu dia bisa mengidentifikasi.
dengan cepat ya
Kemudian bahkan mengkelompokkan nih kelompok siapa.
A, B, C, dan D begitu ya.
Nah, teror terhadap KPK itu kan sebenarnya satu genre dengan teror terhadap.
Teror yang dilakukan oleh terorisme gitu ya.
Terhadap umat beragama gitu di Indonesia.
Nah, harusnya bisa.
Tapi pertanyaannya kenapa tidak?
Makanya tadi Bang Abraham bilang bahwa nampaknya negara tidak begitu kuat hadir.
Komitmen tidak terlalu kuat untuk misalnya memberikan dukungan.
Makanya salah satu tawarannya adalah semacam bikin unit keamanan khusus di KPK.
Kita mengadopsi model seperti tim SWAT-nya kepolisian di Amerika gitu.
Jadi ketika ada proses-proses misalnya ancaman, dia bisa melakukan proses proteksi.
Nah, ketika ada teror-teror dia bisa mengusut.
Walaupun nanti di ujungnya setelah terungkap dilaporkan berkoordinasi dengan pihak lain.
Tapi itu lebih cepat.
Nah, kekhawatiran di banyak pihak adalah.
kalau misalnya kpk
Kalau misalnya.
KPK menangani kasus yang melibatkan aparat penegak hukum.
Dan kemudian dikawal oleh aparat penegak hukum.
Itu juga menimbulkan ketidakpercayaan gitu.
Jadi penyidiknya juga agak ragu-ragu nih.
Loyalitasnya guardian of KPK nya nanti kalau misalnya dibentuk itu kepada siapa?
Begitu ya? Maksudnya seperti itu.
Nah, kalau yang sekarang kan.
Penyidik KPK aja ada dua nih.
Penyidik dari KPK, penyidik yang diperbantukan.
Penyidik yang berasal dari institusi penegak hukum yang lain.
Ada.
Kekhawatiran dari masyarakat soal loyalitas ganda.
Sebenarnya lu tunduk kepada pimpinan KPK atau pimpinan KPK dan juga institusi asal begitu.
Nah, makanya dengan dibentuknya Guardian of KPK.
Atau misalnya unit khusus KPK ini.
Ini untuk menghindari.
Tadi ada independensi di dalam proses-proses pengadaan.
Maksudnya mereka tidak berasal dari kepolisian atau institusi.
Di luar itu kan.
Sekarang banyak tuh tenaga-tenaga pengamanan privat gitu ya.
Swasta yang bisa sebenarnya diandalkan.
Misalnya untuk proses-proses pengawalan, pengamanan.
Kemudian antisipasi soal teror.
Nah, ini yang sebenarnya bisa dilakukan oleh KPK.
Jadi tidak sekadar merekrut tenaga penyidik untuk keamanan gedung saja.
Tapi juga merekrut misalnya tenaga tenaga di luar penegak hukum untuk mengawal teman teman penyidik KPK.
Tapi kemampuannya akan bagaimana kalau misalnya bukan dari institusi yang terlatih seperti kepolisian atau militer misalnya?
Itu kan sebenarnya bisa dilatih ya.
Di beberapa bahkan.
Karena yang melatih polisi juga atau militer
Tapi paling tidak ketika dia selesai menjalani pelatihan di luar polisi dan mungkin militer itu.
Dia loyalitasnya hanya tunggal kepada pimpinan KPK.
Jadi ada institusi lain yang coba mengganggu intervensi titip menitip, itu pasti akan tereliminasi di situ.
Anda setuju kira-kira dengan usul ini?
Mungkin harus dikaji lebih jauh ya kalau itu.
Mungkin dikaji lebih jauh.
Tapi menurut saya yang paling penting saat ini.
Bagaimana teror-teror itu bisa diungkap.
Kan kalau kita lihat kemarin Kapolda Metro Jaya sudah berjanji ya.
Pak Tito juga sudah berjanji bahwa akan menyelesaikan kasus ini dengan tuntas dalam tempo yang tidak terlalu lama.
Ini yang mungkin yang harus jadi concern kita ya.
Untuk memberi atau memberi support dan mengawasi lebih jauh bahwa sejauh mana kinerja tim yang dibentuk untuk menemukan pelaku itu sebenarnya.
Kalau ternyata dalam perjalanannya ternyata tidak menghasilkan apa apa menurut hemat saya.
Apa yang harus dilakukan?
Yang harus dilakukan, kita harus membentuk satu tim.
Tim independen kayak apa nama.
Saya nggak tahu apa namanya, tapi ada satu tim yang mungkin tugasnya itu bisa memberikan support kepada aparat penegak hukum untuk melakukan investigasi lebih jauh.
kalau menurut saya karena
Jadi ini kita menunggu dulu berarti?
Tidak secara bersamaan saja dibentuk.
Di sisi yang lain juga ada tawaran dari kelompok masyarakat sipil ya.
Bahwa ya nggak perlu menunggu proses penuntasan kasus oleh polisi.
Tapi bahkan.
TPF ini, tim pencari fakta ini mulai bekerja gitu ya.
Jalan saat ini.
Kalau penyidikan yang dilakukan oleh polisi itu hanya mengungkap siapa pelakunya.
Tapi apa motifnya itu kan dilakukan oleh tim pencari fakta.
Dan kemudian juga rekomendasinya pasti juga tim pencari fakta.
Nah, bicara soal Novel ini kan kejadian yang berulang.
Novel 5 kali dilakukan apa?
Di luar itu mungkin kita masih ingat majalah Tempo pernah mengangkat kasus Novel.
Yang itu dianggap ternyata ketika di dalam lagi ada konflik internal.
Yang itu juga mungkin harus juga dilihat apakah ini juga jadi salah satu bagian atau tidak.
Tapi paling tidak tim pencari fakta atau TPF ini bisa memberikan semacam rekomendasi.
Apa yang harus dilakukan untuk menghindari kejadian ini berulang di masa yang akan datang.
Ya, saya setuju dengan Emerson.
Karena yang paling berbahaya sebenarnya pelemahan yang datang dari dalam.
itu yang paling berbahaya
Dari internal itu yang paling.
Anda melihat itu sudah terjadi di zaman Anda sendiri?
Kalau kita tidak hati-hati terhadap kebijakan-kebijakan yang kita keluarkan.
Maksud saya kebijakan-kebijakan pimpinan.
Itu bisa kita tafsirkan kebijakan kebijakan yang dikeluarkan itu sebenarnya berbau pelemahan.
Oleh karena itu kebijakan-kebijakan yang dikeluarkan pimpinan haruslah bisa lebih mewadahi ya kepentingan-kepentingan para pegawai-pegawai di dalam.
Tadi disebutkan bahwa ada sp 2.
Saya kemarin sama Pak Busro datang ke KPK waktu mendengar diterbitkannya SP2 terhadap Novel.
Kita dialog dengan wadah pegawai.
Dan Pak Agus ada di situ, ketua KPK.
Kita kasih masukan dia.
Bahkan Pak Busro keras di situ.
Sudahlah, cabut itu.
Saya juga bilang harus dicabut.
Mungkin di TV juga dilihatkan ada jumpa.
Kita minta dicabut.
Dan syukur alhamdulillah mungkin pimpinan KPK.
Saat itu alasannya apa sih sebenarnya?
Karena sempat bias di publik begitu.
Karena sempat ada bantahan.
Ini bukan soal usulan novel yang.
Ya, saya ingat saya keberatan Novel adalah pembentukan Satgasus gitu ya.
Satgasus, di internal penyidik KPK.
Yang kemudian penunjukannya itu adalah ya apa?
Mungkin berbau nepotisme ya.
Jadi kebetulan direktur penyidikannya dari kepolisian, dia akan memilih polisi.
Bukan penyidik yang dari KPK.
Nah, satu sisi mungkin harus dilihat soal kapasitasnya.
Di sisi yang lain lagi-lagi tadi.
Soal loyalitas itu menjadi penting.
Jangan sampai muncul loyalitas ganda.
Nah, kejadian-kejadian yang sebelum terjadi kriminalisasi.
Yang termasuk kriminalisasi Pak Abraham dan Pak BW.
Ini kan ketika KPK berhadapan dengan institusi penegak hukum.
Prosesnya kan menjadi sangat bias gitu ya.
Dan kemudian juga KPK dianggap tidak terlalu punya kepercayaan diri yang sangat kuat.
Karena lagi-lagi tadi.
Jangan-jangan karena mereka juga khawatir.
Down juga berarti ya?
Sempat down untuk menangani kasus di internal.
Apa institusi asal mereka.
Dari internal sendiri sebenarnya yang paling mengkhawatirkan selain kebijakan itu apa?
Apakah memang penyidik?
Karena kalau disebutkan kan penyidik berasal dari institusi penegak hukum yang lain.
Ya, sebenarnya begini.
Kita tahu betul bahwa pegawai KPK itu berasal dari macam macam institusi.
Ada dari kepolisian, kejaksaan, swasta dan lain sebagainya.
Tapi ada satu hal yang harus dipahami oleh orang orang yang bergabung di KPK.
Bahwa ketika sudah menjadi pegawai KPK, dia harus melepaskan semua kepentingan-kepentingan dari institusi asalnya.
Karena KPK itu sendiri mempunyai budaya organisasi sendiri.
Punya aturan tersendiri, punya kode etik sendiri yang harus menjadi rujukan dan dipatuhi.
Kalau di KPK itu kita mengistilahkan zero tolerance.
Sekecil apa pun pelanggaran itu.
Itu tidak bisa dimaklumi.
Harus ada tindakan.
Makanya menurut saya kenapa KPK sampai sekarang ini boleh dikatakan termasuk salah satu institusi negara yang paling bagus ya.
Dalam pengelolaan manajemen organisasinya, kode etik dan lain sebagainya.
Karena itu tadi.
Budaya organisasinya begitu kuat dan menjadi rujukan institusi lain.
Orang berasal dari institusi lain.
Kalau tadinya orang ini nakal.
Ketika dia masuk di KPK, dia menjadi nggak nakal.
Tapi ketika dia Ya. Itu ada Kembali lagi.
Sistem yang dibangun KPK termasuk kode etik, budaya organisasi, itu memang sistem yang tidak memungkinkan orang menjadi nakal.
Jadi sistem itu dibangun sedemikian rupa sehingga orang nakal bergabung KPK itu menjadi orang baik.
Nggak ada peluang dia menjadi nakal.
Tapi yang ironis ketika dia keluar.
Kenapa orang itu bisa jadi Jadi Kembali.
Itu memang ada.
Anda mengetahui sendiri ya?
Ada beberapa yang seperti itu ya.
Ada beberapa itu.
Tapi nggak perlu saya sebutkan.
Pasti Anda tahu.
Kok tadinya waktu di KPK dia jadi baik.
Ketika kembali jadi nggak bagus.
Oleh karena itu menurut saya ada dua sebenarnya kalau kita ingin memper.
Kalau sistem yang bagus saja tidak ditunjang dengan apa itu, dengan memperbaiki moralitas, integritas personal orang.
Susah juga menurut saya.
Baik, kita akan break sejenak ya Pak Abraham Samad dan juga Bang Emerson Yunto.
Kami akan segera kembali mengungkap ini.
Selain serangan fisik terhadap pegawai-pegawai KPK, pimpinan KPK dan lain sebagainya.
Juga ada tekanan tekanan politik mungkin saja lewat rencana revisi undang undang KPK.
Lalu sempat dikritisi juga tentang penandatanganan MOU antara tiga lembaga yang dinilai justru nanti bisa memperlambat kinerja KPK.
Kami akan segera kembali mengulasnya sesaat lagi. Menarik kita soroti kembali sosok Novel Baswedan, kok dengan mudahnya berulang kali sosok penting di KPK ini.
Kehadiran negara dalam hal ini. Mungkin Pak Abraham Samad bisa bercerita. Pak Abraham Samad pernah
Menjadi bosnya begitu ya dari Novel Baswedan. Sebenarnya sosok Novel Baswedan ini seperti
Apa sih? Apakah memang sangat kritis juga dengan pimpinan, memperjuangkan, sering memperjuangkan?
Bahwa lebih baik KPK ini supaya lebih mandiri, penyidik penyidiknya juga direkrut sendiri.
Begitu ya? Ya. Tidak tergantung pada dua lembaga yang lain. Jadi begini, rata-rata penyidik di KPK.
Itu punya integritas yang kuat ya, seperti Pak Novel. Kuat, integritas yang kuat dan lebih merepresentasikan.
Mereka sebagai pejuang, bukan sebagai pegawai. Ya, itu yang ingin saya katakan bahwa rata-rata.
Penyidik di KPK itu dia merepresentasikan dirinya sebagai pejuang, orang yang punya dedikasi.
Bukan pegawai. Kan beda tuh. Kalau pegawai manut saja ya. Ya, kalau pegawai itu manut saja.
Bekerja sesuai dengan apa yang ada dan setelah itu selesai. Jadi dan itulah yang dibutuhkan.
Sebenarnya. Jadi dulu.
Kita rata-rata pimpinan selalu memberi pengarahan kepada pegawai bahwa Anda jangan berlaku seperti.
Pegawai di sini, tapi Anda adalah pejuang-pejuang anti korupsi. Karena kalau Anda menganggap Anda
Pegawai KPK, maka dedikasinya akan berbeda, daya juangnya akan berbeda. Oleh karena itu, Novel dan
Para penyidik lain di KPK dan pegawai-pegawai lain itu memang punya dedikasi yang kuat, punya.
Mental yang kuat dan punya integritas yang cukup baik. Oleh karena itulah menurut saya.
Orang-orang seperti inilah yang tanda kutip mungkin ingin dibungkam oleh kelompok-kelompok.
Yang tidak senang terhadap pemberantasan korupsi Terganggu. gitu ya. Sebenarnya intinya itu ingin membungkam ya. Tapi sekali lagi Bung Indra, saya ingin
Katakan begini, bahwa jangan dengan teror, intimidasi, lantas kita jadi kehilangan nyali untuk memberantas korupsi.
Tapi ini justru jadikan motivasi bahwa kita harus lebih berdaya lagi, lebih kuat lagi dalam memberantas.
Korupsi. Karena kalau kita lemah.
Berarti teror ini berhasil menakut-nakuti.
Kita. Saya tertarik.
Ketika Anda tadi menyebutkan karena.
Justru langsung mengatakan bahwa justru yang paling
Berbahaya itu adalah.
Pelemahan KPK dari internal.
Menghancurkan kekuatan mana pun selalu dari internal.
Ketika terjadi perpecahan dan lain sebagainya.
Seperti mungkin kita tahu.
Tapi kalau yang sekarang terjadi.
Mungkin Anda masih komunikasi dengan teman-teman.
KPK di dalam. Apakah memang
Cukup signifikan terjadi.
Mungkin Bung Emerson yang lebih.
Tahu tuh dia suka berkomunikasi sama pegawai-pegawai.
Tapi sekali lagi memang.
Bahaya pelemahan yang paling berbahaya.
Itu datang dari dalam.
Kalau dari luar.
Masyarakat akan berbondong-bondong.
Karena kelihatan tuh.
Tapi kalau dari dalam, masyarakat kan nggak lihat.
Nah, itu sebenarnya intinya.
Oleh karena itu sebenarnya yang harus.
Kita waspadai bahwa.
Pelemahan itu datang dari dalam.
Kalau kita ingin menghilangkan teror-teror ini.
Maka tidak ada jalan lain.
Bahwa negara harus memberikan.
Perlindungan yang maksimal.
Bukan berarti sekarang nggak ada, Mas Indra.
Sekarang ada perlindungan, tapi minimal.
Minimalis menurut saya, oleh karena itu harus maksimal.
Dan kemudian kedua.
Harus segera menemukan pelaku yang sebenarnya.
Kenapa saya pakai kata yang sebenarnya?
Karena saya takut nanti ada orang yang dikambing hitamkan.
Oleh karena itu saya juga menghimbau.
Teman-teman Pak Emerson ini hati-hati.
Mendorong kasus ini.
Maksud saya jangan sampai kalau.
Kita salah nanti.
Ada orang yang dikorbankan.
Tiba-tiba dihadirkan sebagai pelaku.
Jadi seolah-olah perkara sudah selesai.
Itu juga yang harus kita waspadai kan.
Jangan ada orang sampai korban.
Kekhawatiran juga nanti yang akan diungkap.
selain kambing hitam
Kambing hitam tadi juga hanya pelaku lapangan.
Ya, itu makanya penting.
Kita sebut keberadaan.
TPF, tim pencari fakta.
Karena kalau hanya penyidikan ada orang yang mengaku-ngaku.
Bahwa dialah pelakunya dianggap selesai.
Dan motifnya bisa dikembangkan.
Ya, saya motif karena tidak suka dengan Novel.
Titik, selesai. Atau tidak sesuai dengan.
Bisnis Pak Novel misalnya.
Itu sudah mulai muncul kan itu kan?
Itu sangat sangat mungkin terjadi.
Dikorbankan atau bahasa yang
Dipasang badan.
Tapi itu tidak menyelesaikan sebenarnya siapa aktor.
Di balik itu.
Di kasus Novel Baswedan kan kalau kita lihat.
Tadi tambahan di luar konteks integritas.
Kapasitas beberapa penyidik KPK.
Kalau supir bis dia nggak ada remnya.
Jadi tidak mengenal takut gitu.
Dan itu harus sebenarnya. Betul. Nah.
Itu kan dia pernah nangani beberapa kasus.
Yang menurut kita kakap gitu ya.
Cek Pelawat, Hambalang, kemudian.
Simulator SIM ya?
Simulator SIM waktu itu yang juga paling sangat keras gitu ya.
Terakhir juga misalnya rekan yang gendut jenderal polisi.
Walaupun Novel bukan salah satu tim penyidiknya.
Tapi perlawanan-perlawanan itu muncul.
Teror itu muncul ketika.
Institusi KPK menangani kasus-kasus.
Indikasi bahwa penyerangan ini berkaitan dengan.
Penanganan kasus itu sangat mungkin terjadi, sangat kuat gitu ya.
Yang harus juga didorong adalah.
Ya tadi kan nggak sekedar.
Menangkap pelakunya, tapi menangkap siapa aktor di balik itu.
Apa motif dia ingin melemahkan?
Mengganggu Novel Baswedan.
Kalau yang kami baca bahwa.
Sebenarnya kasus penyiraman air keras.
Terhadap Novel ini sebenarnya pesan tuh.
Sebenarnya kan kalau mau bahasa kasarnya.
Upaya misalnya mencelakai lebih ekstrim.
Bahkan sampai pembunuhan itu bisa saja dilakukan.
Sangat mudah karena sudah terpantau.
Sudah terpantau.
Tapi ini kan kayaknya memberikan.
Shock terapi buat penyidik yang lain.
Bos, mungkin sekarang pakai air keras.
Dan mungkin penyidik.
Barangkali ke depan bisa yang lebih ekstrim.
Nah, makanya kata kuncinya adalah penuntasan kasus ini.
Kalau kasus ini tidak dituntaskan.
Kasus penyerangan terhadap Novel tidak tuntaskan.
Akan muncul penyerangan penyerangan yang lain.
Mereka akan berasumsikan.
wah pengalaman yang sudah sudah di dua ribu lima belas
2015 kasus Tama sendiri juga nggak akan terungkap.
Artinya kita hajar aja sekalian.
Itu presiden sudah perintah juga kan waktu itu kan?
Waktu itu Pak SBY sudah perintahkan.
Pak SBY perintahkan Kapolri.
Kapolri Penindakan Kapolda Metro Jaya.
Nggak selesai juga.
Sekarang kita coba menyoroti ya.
Bung Emerson, kalau kita lihat.
Nah, saya mencoba ini bisa dikoreksi juga.
Jika melihat beberapa kali kejadian yang menimpa Novel ini kan.
Di antaranya terjadi saat dia menangani kasus korupsi simulator SIM.
Kita ingat itu saat itu apa?
Bahkan dikepung.
Ya, dikepung.
Ketika mau melakukan penggeledahan.
Tidak perlu keluar, bahkan juga di.
Lalu kemudian ketika KPK menetapkan status tersangka pada Komjen Budi Gunawan saat itu.
Kita tahu juga Novel Baswedan satu.
Lalu yang terakhir, kalau sekarang ini terkesan rame-rame.
Ada upaya Novel yang mencoba menolak penyidik itu.
Datang dari kepolisian.
Anda menggarisbawahi ini tidak?
Ya, ini kan kalau asumsi bisa datang dari mana aja.
Apakah karena konflik internal?
Apa penanganan kasus gitu.
Tapi saya menduga bahwa ada upaya pembungkaman terhadap Novel.
Paling tidak kalau tidak sikap kritis dia terhadap internal KPK sendiri.
Atau kegigihan dia misalnya.
Menuntaskan kasusnya.
Misalnya dari dekat ada IKTP misalnya gitu.
Karena apa? Semangat mereka kan sebenarnya ingin mereduksi.
Semangat dari para penyidik KPK.
Untuk menuntaskan kasus misalnya iktp yang paling besar.
Atau misalnya tidak.
Kalau tidak berhasil menghentikan semua.
Tapi aktor-aktor tertentu.
Agar misalnya tidak diproses ke.
Ke proses penetapan tersangka paling tidak seperti itu.
Baik, sebelum kita lanjutkan.
saya ingin menyampaikan informasi
Tiga lembaga penegakan hukum.
Yakni Polri, Kejaksaan, dan KPK.
Melakukan penandatanganan nota kesepahaman.
Dalam upaya pemberantasan korupsi yang diperbarui.
Salah satu isi nota tersebut adalah mengharuskan salah satu lembaga.
Untuk menyampaikan pemberitahuan kepada pimpinan lembaga lain.
Apabila akan melakukan penggeledahan atau pemanggilan terhadap anggota lembaga lain.
Yang diduga terlibat tindak pidana.
Permintaan atau pemberitahuan kepada pimpinan lembaga lain tidak berlaku.
Apabila terjadi operasi tangkap tangan.
Poin pemberitahuan terhadap pimpinan lembaga mengingatkan publik terhadap ketegangan.
Yang kerap terjadi antara lembaga Polri dan KPK.
Dalam melakukan penyidikan lintas lembaga.
Nota kesepahaman ini sendiri dibuat untuk meningkatkan sinergi kerjasama.
Dan koordinasi ketiga lembaga penegak hukum dalam pemberantasan korupsi.
Beberapa hal yang disepakati menyangkut ruang lingkup sinergi penanganan.
Permintaan data dan informasi.
Serta pengembangan SDM ini.
Kerjasama ini berlaku hingga 3 tahun ke depan.
Kami selalu berkomunikasi dengan para pimpinan.
Sehingga ketika ada masalah-masalah yang melibatkan dua instansi.
Kita carikan jalan keluar yang terbaik melalui komunikasi. Saya pikir.
Prinsip utamanya kami dari Polri.
Tentu sangat ingin menjaga hubungan baik dengan KPK yang sudah bagus saat ini.
Kita tidak ingin ada konflik, tidak ingin kalau ada permasalahan.
Kita akan coba selesaikan melalui mekanisme dialog dan komunikasi.
Salah satu yang menjadi isi dari nota kesepahaman ini ada 15 poin.
Tapi kalau kita lihat salah satu pasal yang sempat menjadi polemik begitu ya.
Adalah soal pasal 3 nomor 5, 6, dan 7.
Kita lihat dulu ya datanya, grafiknya seperti apa.
Baik, ada masalah teknis, tapi paling tidak begini sih.
Dari pasal 3 dalam MOU nomor 5 itu intinya adalah lembaga lain.
Dari tiga lembaga ini mengajukan pemberitahuan begitu Pak Abraham Samad.
Sebelum melakukan pemeriksaan terhadap anggota lembaga lainnya.
Misalnya kalau misalnya KPK mau memanggil salah satu anggota Polri.
misalnya kalau misalnya kpk mau memanggil salah satu anggota perusahaan

Ataupun kalau begitu juga di daerah.
Menurut Anda ini sebuah kesepakatan atau kesepahaman yang bagus atau bagaimana bagi KPK?
Tentang MOU ini mulai dari jilid pertama sampai tiga itu tetap ada ya.
Cuman mungkin klausulnya agak berbeda dengan sekarang ya.
Kalau koordinasi sih menurut saya itu penting ya.
Antara tiga lembaga.
Tapi yang terpenting bahwa koordinasi yang terjadi bukanlah.
Mensubordinasi antara satu lembaga dengan lembaga lain.
Jadi koordinasi boleh, kerjasama bagus.
Tapi jangan di antara lembaga itu saling mensubordinasi.
Itu yang berbahaya menurut saya.
Oke, kalau Bung Emerson sendiri pandangannya? Ada.
Ada beberapa isu krusial kalau di nota kesepahaman Polri, KPK dan Kejagung ya.
Salah satu soal tadi soal pemanggilan, kemudian yang kedua penyitaan.
Penggeledahan, memasuki ruangan harus melakukan pemberitahuan.
Terhadap pimpinan dari institusi ini.
Kalau KPK menyebutkan ini bukan izin, jadi aman sebenarnya soal pemberitahuan.
Nah, jadi kan kalau mungkin nggak sesederhana itu.
Jadi ketika KPK ingin melakukan penggeledahan akan ada pertanyaan.
Kan menjadi pertanyaan juga adalah pemberitahuannya lisan atau tertulis.
Nah, kalau misalnya si orang ini bilang, si orang yang menjaga itu.
atau penegak hukum yang sedang diperiksa bilang
Saya belum dapat pemberitahuan, proses tidak terjadi.
Nah, kalau mekanisme pemberitahuan ada isu soal birokrasi juga yang agak panjang.
Dan yang celakanya misalnya dalam konteks penanganan kasus korupsi.
Itu kan sangat mungkin misalnya sebelum pemberitahuan itu diberikan gitu ya.
Upaya-upaya menghilangkan barang bukti itu sangat mungkin terjadi.
Dan ini yang kita sebut sebagai perlambatan pemberantasan korupsi.
Bukan percepatan pemberantasan korupsi.
Di zaman Pak Abraham Samad ada tidak sih nota kesepahaman yang isinya soal
Pemberitahuan kepada pimpinan lembaga lain kalau mau memeriksa.
Saya sudah lupa ya, tapi menurut saya begini.
Intinya bahwa tidak boleh di antara ketiga lembaga ini saling mensubordinasi.
Atau saling menghegemoni.
Kan gitu ya. Nggak boleh ada yang lebih di atas.
Sinergi koordinasi boleh, tapi tidak boleh ada subordinasi. Iya, harus sejajar.
Jadi nggak boleh ada harus dilaporkan dan dilaporkan.
Saya mau tambahkan sedikit. Di zaman Pak Abraham ini tahun 2002.
Pernah ada MOU sebenarnya.
MOU optimalisasi penanganan perkara pemberantasan korupsi antara tiga institusi.
Polisi, jaksa, dan KPK.
Klausulnya cuma ada satu gitu ya.
Bahwa kalau salah satu institusi menangani perkara korupsi yang melibatkan penegak hukum.
Nah, ini ditambahin tuh penggeledahan, pemeriksaan.
Pemberitahuan menangan, saya menangani ini nih, kami menangani ini.
Dan saya menduganya bahwa MOU ini adalah pengembangan dari surat keputusan.
Kayak Kapolri waktu itu. Iya. Yang
Untuk internal alasannya waktu itu untuk internal.
Tapi kan tidak sekedar internal aja. Ketika KPK misalnya masuk memeriksa di institusi kepolisian.
Lagi-lagi tadi.
Kalau nggak ada pemberitahuannya, nggak akan mungkin KPK bisa masuk.

Nah, makanya jangan-jangan memang mengakomodir itu.
Makanya kita menganggap bahwa upaya pelemahan itu kan mulai dari yang kasar maupun yang sangat halus.
Nota kesepahaman kita anggap sebagai upaya pelemahan KPK.
Termasuk juga revisi undang undang KPK.
Tambahan lagi satu lagi judicial review ke Mahkamah Konstitusi.
Itu kan cara cara yang legal yang dimungkinkan, tapi paling tidak itu berupaya menghambat kerja kerja pemberantasan korupsi.
Sebelum kita ke revisi undang-undang KPK, judicial review itu yang.
Sedang dilakukan sekarang atau?
Udah lama. Jadi ada dari catatan ICW ada paling tidak ada 11 judicial review yang berkaitan dengan isu pemberantasan korupsi.
Termasuk juga undang-undang KPK.
Jadi intinya, Bung.
Mou itu harusnya intinya saling menghargai ya.
Saling menguatkan ya.
Saling menghargai dan saling menguatkan.
Maknanya tadi apa itu misalnya yang lalu kita.
Kita memberitahu bahwa kita sedang menangani kasus ini supaya institusi lain jangan masuk lagi.
Intinya harusnya begitu.
Yang tanda kutip.
Sampai detail tadi soal penggeledahan.
Itu menurut Anda akan memperlambat?
Ya bisa diterjemahkan begitu menurut saya.
Baik, kita akan coba lihat lagi begitu ya data yang sudah dimunculkan soal beberapa nota kesepahaman.
Ini diambil dari pasal 3 nomor 5 tadi.
Lebih tepatnya saya ingin tunjukkan kepada Anda.
Dalam hal salah satu pihak melakukan pemanggilan terhadap personil pihak lainnya. Dulu kita nggak ada yang begitu. Ini cuma pemberitahuan aja, Bang. Ini.
Maka pihak yang melakukan pemanggilan tersebut memberitahukan kepada pimpinan personil yang dipanggil.
Ya, ini masih pasal 3 nomor 6.
Dalam hal salah satu pihak melakukan pemeriksaan terhadap personil pihak lainnya.
Maka personil tersebut didampingi oleh fungsi hukum atau bantuan advokat para pihak dan pemeriksaan dapat dilakukan di kantor para pihak.
Ini yang ini bagaimana?
Ini yang juga dikritik banyak pihak ya.
Kalau pemeriksaan di KPK.
Untuk saksi misalnya.
Jadi orang menganggap bahwa nota kesepahaman ini.
Kalau penegak hukum kok perlakuannya begitu khusus.
Tapi kalau untuk orang sipil.
Prosesnya agak kejam gitu ya.
Bahwa pemeriksaan tidak boleh didampingi oleh advokat.
Maupun misalnya tim biro hukum dari institusi yang lain.
Oke, ada pasal lainnya coba sekalian kita baca.
Ada pasal ya nomor 7 ya.
Dalam hal salah satu pihak melakukan tindakan penggeledahan penyitaan.
Atau memasuki kantor pihak lainnya.
maka pihak yang melakukan memberitahukan kepada pimpinan pihak yang lainnya
Kepada pimpinan pihak yang menjadi objek.
Dilakukannya tindakan tersebut kecuali tangkap tangan.
Jadi penggeledahan, penyitaan atau memasuki kantor pihak lainnya.
Maka pihak yang melakukannya memberitahukan.
Ini celah juga ini menurut Anda?
Ya, beberapa apa?
Dari analisis kita ini dianggap melampaui KUHAP.
Kuhap itu tidak mengatur soal pemberitahuan.
Kepada institusi lain.
Artinya ini nota kesepahaman ini melebihi aturan main di undang-undang.
Nah, saya membacanya begini.
Nota kesepahaman ini nampaknya ada.
Rasa traumatik dari pimpinan KPK terhadap kejadian cicak buaya jilid yang 1, 2, dan 3.
Nah, kesepahaman ini menghindari proses-proses itu.
Makanya dia begitu mengakomodir.
Banyak masukan termasuk dari institusi Polri.
Karena ketika proses itu terjadi dan dilakukan.
Isu soal cicak buaya jilid keempat, kelima.
Sangat mungkin terjadi. Makanya bungkusannya adalah MOU ini.
Pak Abraham sempat membahas ini dengan pimpinan KPK sekarang tidak kira-kira?
yang tidak dengan bersama pak abram
Yusro tentu saja.
Kemarin yang kita concern membahas masalah sp 2 itu.
Karena kita mantan pimpinan memprotes juga diterbitkannya SP2 itu.
Itu intinya yang kita bahas.
Karena itu yang menurut kita itu membahayakan soliditas di dalam.
Itu juga membahayakan kinerja serta kegigihan orang.
Untuk melakukan langkah-langkah progresif.
Down. Gitu ya.
Menurunkan mental itu ya. Itu.
Itu yang justru yang paling penting yang perlu disoroti.
Kemarin kita minta kepada ketua Pak Agus pada saat itu.
Lewat wadah pegawai bahwa sebisa mungkin SP2 ini ditinjau kembali.
Karena ini akan melemahkan kegigihan orang, semangat orang untuk memberantas korupsi.
Baik, kita akan ulas lebih lanjut nanti kira-kira Pak Abraham Samad ini sebagai mantan pimpinan KPK.
Setuju tidak Pak soal revisi undang-undang KPK?
Nanti kita akan ulas lebih lanjut setelah jeda berikut.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Tadi kita sempat membahas tentang begitu kontroversialnya nota kesepahaman antara tiga lembaga KPK, Polri, dan Kejaksaan.
Dinilai ada pasal yang cukup kontroversial.
Begitu dikhawatirkan akan bisa menjadi celah memperlambat kerja KPK sebenarnya.
Karena perlu ada pemberitahuan dalam memeriksa anggota dari dua lembaga lainnya.
Tapi selain itu juga yang menjadi kontroversial dalam soal tekanan politik untuk pelemahan KPK.
Ini adalah rencana revisi Undang-Undang KPK.
Yang sepertinya dari tahun ke tahun ini terus diusulkan, ditolak publik, berhenti sejenak, diusulkan lagi, ditolak publik, ditolak oleh publik, ditanyakan ke istana, ditunda.
Bukan menolak, yang tegas menolak hanya publik.
Kalau sekarang ini kan terlihat tadi kita lihat wawancara wakil ketua DPR juga sepertinya melemparkan pemerintah ini bagaimana?
Begitu. Pak Abraham Samad, Anda melihat revisi.
Kalau saya harus ditarik nih, bukan ditunda ya.
Karena ada beberapa poin-poin menurut saya itu justru bukan menguatkan, tapi ada indikasi justru bisa memperlambat upaya-upaya pemberantasan korupsi.
Kemudian yang kedua, menurut hemat saya, memang undang-undang KPK ini bukan kitab suci.
Artinya apa? Memang setiap saat bisa diubah.
Nggak ada masalah menurut saya.
Tapi kalau kita ingin merevisi undang-undang, sebuah undang-undang, haruslah hasil revisi itu lebih baik, lebih bagus.

Bukan memperlemah.
Bukan memperlemah atau memperlambat.
Kalau dia lebih memperkuat, maka bagi saya kita harus dorong revisi itu.
Tapi kalau ternyata klausulnya, undang-undang yang ada di dalam itu memperlemah atau memperlambat, katakanlah kakinya tinggal satu, ya ngapain direvisi?
Jangan ditunda, ditarik aja sekali.
Menurut Anda poin-poin yang memperlemah yang sepengetahuan Anda apa, Pak Abram?
Misalnya sistem harus.
Lapor. Ya, penyadapan harus minta izin Ketua pengadilan.
Pengadilan atau dewan pengawas ya.
Kemudian ada yang namanya dewan pengawas, dewan eksekutif.
Kalau kita merujuk kepada teori sistem organisasi lembaga independen itu bertentangan.
Dalam sebuah institusi, dalam satu lembaga ada dua kepemimpinan.
Itu bertentangan dan itu menjadi celah.
Dewan pengawas kan berarti ada ketuanya.
Itu bertentangan menurut saya.
Yang di luar substansi.
Substansi ada banyak banyak hal.
Misalnya tadi penyadapan harus izin.
Kemudian waktu itu bahkan kewenangan penuntutan mau dipangkas.
Jadi teman-teman DPR itu lebih senang KPK itu namanya Komisi Pencegahan Korupsi.
Daripada Komisi Pemberantasan Korupsi atau penindakan perkara korupsi gitu ya.
Karena ya lagi-lagi tadi substansinya bermasalah.
Kemudian yang kedua, pembahasnya juga bermasalah.
Kita tahu bahwa KPK paling tidak menangkap 86 politisi.
Sebagian besar adalah anggota DPR.
Secara logika agak sulit kita bayangkan mereka ingin memperkuat KPK padahal mereka merasa terganggu dengan KPK.
Di luar subtansi dan juga soal siapa pembahasnya.
Secara prosedural kalau mau bikin revisi undang, sorry.
Membuat satu undang-undang harus ada naskah akademiknya.
Sampai saat ini nggak ada naskah akademiknya, Pak.
Jadi apa reasonnya, kenapa harus perlu ada revisi undang-undang KPK?
Itu nggak pernah muncul gitu.
Nggak pernah ada argumen yang sangat kuat.
Makanya kita sendiri bukan tunda sebenarnya.
Seperti Pak Abraham Samad bilang.
yang kita minta adalah tarik dalam prolegnas dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
Karena kalau ditarik peluang-peluang untuk coba-coba mengganggu lewat pembahasan memunculkan lagi dalam prolegnas.
Itu nggak akan mungkin terjadi.
Yang dilakukan oleh Pak Jokowi kemarin hanya tunda.
Jadi kita anggap ini sebagai bom waktu.
Sewaktu-waktu bisa dibahas.
Kalau misalnya DPR nggak suka sama KPK.
Kenapa kira-kira presiden lebih memilih kata-kata menunda?
Saya menangkapnya begini.
Presiden kan sebenarnya di.
Dalam struktur kepemerintahan Jokowi itu kan tidak tunggal eksekutif.
Artinya sebenarnya ada banyak kepentingan partai politik di situ gitu ya.
Partai politik pendukung presiden.
Kemudian soal kepentingan kepentingan ketua umum.
Partai politik pendukung Pak Jokowi.
Itu juga tidak bisa dinafikan.
Dia dalam dua tekanan.
Satu pingin dorong, satu pingin nolak.
Pak Jokowi mengambil jalan tengah.
Bukan menarik dalam prolegnas.
Itu yang juga kita sesalkan dari keputusan Pak Jokowi.
Dan sekarang kesan muncul terus sosial.
Sosialisasi sosialisasi yang menurut kita dipaksakan.
Karena bahasa mereka adalah urgensi revisi undang-undang KPK.
Bukan mencari jalan keluar soal apa yang terjadi dengan KPK saat ini.
Kita lihat poin-poin apa saja yang menjadi perhatian publik.
Sehingga kemudian rencana revisi Undang-Undang KPK ini terus ditolak oleh publik.
Salah satunya adalah pembentukan Dewan Pengawas tertuang dalam pasal 37A hingga pasal 37F.
Lalu ada penyadapan yang tercantum dalam pasal 12A hingga pasal 12E.
Mungkin nanti bisa dieksplorasi soal penyadapan itu ya.
Kemudian surat perintah penghentian penyidikan atau sp tiga.
Nah, ini yang sering kemudian muncul ya.
Dan penuntutan ketentuan itu termaktub dalam pasal 40.
Perekrutan penyelidik dan penyidik KPK.
Baik, ini dibahas dalam pasal 43 dan pasal 45B.
Nah, itu beberapa poin-poin revisi ya.
Tapi mungkin bisa dijelaskan.
Kalau penyadapan, kalau tidak salah penyadapannya itu boleh dilakukan setelah mendapat persetujuan. Begitu.
Pengadilan. Proses penyadapan kalau yang mau digagas teman-teman DPR itu setelah proses penyidikan.
Yang dilakukan oleh KPK, penyelidikan pun sebenarnya bisa dilakukan proses penyadapan gitu.
Nah, ini salah satu kelemahannya.
Pak Abraham sama sebagai penutup.
Apa pesan Anda?
Terhadap upaya pelemahan KPK yang terus berjalan bergulir sampai saat ini.
Kalau kita melihat salah satunya nawacita dari Presiden Joko Widodo sekarang ini kan disebutkan bahwa negara harus hadir memberantas korupsi di sana.
Ya, saya ingin menghimbau aja kepada seluruh masyarakat dan teman-teman saya di KPK bahwa kita tidak boleh gentar ya.
Tidak boleh takut dengan adanya intimidasi dan teror.
Tapi justru sebaliknya.
Teror serta intimidasi.
Ini menjadikan kita punya kekuatan baru untuk terus berjuang melawan korupsi.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, kita harus bedakan.
Kalau tadi dikatakan bahwa yang kita harus bangun adalah sistem pencegahan.
Maka itu salah.
Karena kalau menurut teori-teori besar tentang pemberantasan korupsi.
Kita harus melihat dulu.
Kalau jadi sebuah negara tidak boleh dibandingkan dengan negara-negara lain.
oke tidak bisa di apel tepel langsung ya
Dalam cara pemberantasan.
Kalau di sebuah negara tingkat korupsinya tinggi.
Maka yang harus diutamakan adalah penindakan.
Tapi kalau di sebuah negara yang tingkat korupsinya di bawah.
Itu yang dikedepankan pencegahan.
Jadi jangan dibalik-balik gitu.
Karena ini sering kali muncul pencegahan itu datang dari para politisi ya.
Penindakan yang represif itu menjadi bagian daripada pencegahan.
Karena kalau kita betul-betul melakukan penindakan yang bagus.
Maka itu akan menimbulkan deterrent effect.
Bagi orangnya. Orang akan takut melakukan korupsi gitu.
Oke, sama bagaimana dengan ini, Pak?
Bagaimana agar menjaga soliditas KPK di dalam.
Kalau disebutkan tadi ternyata pelemahan bisa terjadi di dalam.
Bagaimana, apa kemudian nanti bisa saling mencurigai?
Ataukah saling mengawasinya yang sehat seperti apa?
Tidak ada lawan atau infiltrasi dari luar yang masuk ke dalam.
Tapi tetap soliditas ini terjaga dengan baik.
Pertama, patuhi aja budaya organisasi yang ada di dalam.
Kemudian patuhi kode etik yang ada di dalam.
Tiga, patuhi SOP yang sudah disepakati bersama.
Kalau tiga ini kita sudah patuhi, konsisten.
Menjalankan, saya pikir soliditas itu tetap bisa terjaga.
Dan kita bisa minimalisir infiltrasi yang bisa datang dari luar.
Hanya ada satu kata dalam upaya pelemahan KPK, yaitu lawan.
Terima kasih Pak Abraham Samad, mantan Ketua KPK.
Bung Emerson Yunto, terima kasih.
Telah mengulas pada malam hari ini. Selamat malam.